Kita ke informasi lainnya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menghadiri acara reuni akbar yang digelar Purnawirawan Kopassus yang tergabung dalam organisasi Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya atau PPIR.
Organisasi Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya PPIR yang merupakan organisasi sayap Partai Gerindra ini menggelar reuni akbar Purnawirawan Kopassus pada Sabtu pagi.
Selain halal bihalal antar sesama purnawirawan, acara ini diisi pidato politik oleh mantan Danjen Kopassus Prabowo Subianto.
Dalam pidatonya, Prabowo mengungkapkan kekhawatirannya terhadap kondisi bangsa yang menurutnya memprihatinkan.
Ketua Umum Gerindra ini pun menghimbau agar para purnawirawan tetap berjuang memperbaiki kondisi bangsa.
Prabowo pun sempat berkelakar mengenai perbedaan prajurit pejuang dengan prajurit staf melalui gesturnya.
Penanggung jawab acara reuni mengungkapkan adanya.
Dukungan dari sebagian purnawirawan agar Prabowo maju sebagai calon presiden. Ini sekitar 3.000 kurang lebih. Semua menginginkan agar Semua menginginkan.
Prabowo Subianto untuk mencalonkan, mengambil alih, ya bukan mengambil alih, mengambil kepemimpinan nasional. Prabowo pun mengaku senang dengan dukungan yang diterimanya ini.
Saya kira kehormatan besar ya, jadi kita tangkap hasrat mereka.
Ingin perbaikan, ingin perubahan.
Masih harus ditunggu kapan waktu Prabowo akan mendeklarasikan diri sebagai calon presiden di Pilpres 2019.
Sebelumnya pada Jumat malam, calon gubernur Jawa Tengah 2018 Sudirman Said menyambangi kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Selama lebih kurang 30 menit pertemuan dilakukan, Prabowo mengaku kedatangan Sudirman Said terkait adanya laporan.
Indikasi cacatnya penyelenggaraan pilkada serentak di Jawa Tengah 27 Juni lalu.
Kecacatan yang dimaksud terkait dengan adanya lebih dari 3 juta daftar pemilih tetap yang statusnya diragukan.
Prihatin karena ada indikasi kejanggalan-kejanggalan dalam pelaksanaan pemilihan tersebut.
Dan untuk itu kita akan panggil.
Tim legal kami, kita akan pelajari semua bahan-bahan untuk kami menentukan langkah-langkah selanjutnya.
Apakah kita akan menggugat ke MK dan seterusnya.
karena ternyata kita menemukan daftar pemilih

Daftar pemilih.
saya ingin seperti pekotra diterima fasilitas pemilihan pou

7 juta nama yang meragukan.
ini sebelas dalang